Mantan Kepala Biro Pengamanan Internal Divisi Propam Polri, Hendra Kurniawan, dipecat secara tidak terhormat.
Hendra terbukti melakukan perbuatan tercela dalam kasus perintangan penyidikan pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Hasil sidang Komisi Kode Etik Polri memutuskan untuk memecat Brigjen Hendra Kurniawan sebagai anggota Polri.
Sidang etik yang berlangsung secara tertutup pada Senin pagi hingga sore.
Terhadap Hendra ini digelar buntut dari pelanggaran etiknya dalam penyidikan kasus kematian Brigadir Yosua Hutabarat.
Kadiv Humas Polri Inspektur Jenderal Polisi Dedi Prasetyo menyampaikan 3 poin keputusan yang dijatuhkan Komisi Kode Etik Polri kepada Hendra Kurniawan.
Hasil keputusan sidang menyatakan perbuatan Hendra adalah tindakan tercela dan dijatuhi pemberhentian tidak terhormat.
Namun Dedi tidak memberikan penjelasan apakah Hendra Kurniawan mengajukan banding atas hasil sidang.
Etik tersebut atau tidak. Hakim mengambil suatu keputusan secara kolektif kolegial. Artinya bahwa dari kelima hakim sidang komisi kode etik memutuskan tiga hal. Yang pertama, terbukti bahwa perbuatan yang bersangkutan adalah perbuatan tercela. Yang kemudian sanksi yang kedua adalah yang bersangkutan.
Di tempat khusus selama 29 hari.
Dan itu sudah dilaksanakan.
Yang ketiga, keputusan dari sidang Komisi Kode Etik yang bersangkutan di PTDH.
Diberhentikan dengan tidak hormat dalam dinas kepolisian.